Unsia dan Tata, dua siswa sekolah dasar di Makassar ini
Menyambangi posko jurnalis peduli kemanusiaan di Sekretariat Aji Makassar, Jalan Todopuli Manggala.
Sambil membawa kaleng biskuit yang disulap jadi celengan,
Anak-anak ini pun mantap menyumbangkan uang tabungannya.
Hasil dari mereka menyisihkan uang jajan sejak 6 bulan lalu.
Padahal uang ini rencananya akan dibelikan sepeda. Ini dulu ya, ini.
Namun keduanya lebih rela membantu para medis yang kesulitan mendapatkan alat pelindung diri.
Satu demi satu koin maupun uang kertas berbagai pecahan dihitung.
Dan jumlahnya lumayan, mencapai Rp349.000.
Uang tentu bukan nilai utama bagi anak-anak ini.
Tapi rasa kepedulian serta ikhlas untuk membantu para medis.
Sebagai garda terdepan dalam penanggulangan virus COVID-19.
Itu awalnya kita mau apa sebenarnya itu uang celengan.
Beli apa? Sepeda.
Terus kenapa kita sumbangkan sekarang?
masih ada corona
Kenapa dokternya kasihan?
Kurang bahan-bahan untuk.
Jurnalis peduli kemanusiaan sendiri menunggu kiriman alat pelindung diri.
Lengkap dengan masker dan sarung tangan yang dipesan dari Bandung.
Untuk disalurkan ke 43 pusat kesehatan masyarakat.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.